Tanpa wisata kuliner Ramadan yang sudah lama eksis juga.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Kalau misalnya kita makannya yang buah-buahan, sayur lebih banyak, air lebih banyak.
Selalu menjadi value di keluarga gitu ya.
Jadi dari sini kita bisa membaca bagaimana orang dulu itu menempatkan perempuan.
Pemberian vaksin PCV bukan hanya dapat menekan angka kesakitan dan kematian akibat pneumonia,
Di sini kan mau lulus di SPH.
Yang dari berbagai negara lain gitu ya.
Pada kontrasnya warna biru air telaga yang dikelilingi pepohonan hijau.
Itu kan sudah berpindah tangan dan sebagainya, menyitanya bagaimana.
Akhir-akhir ini, di tengah gencarnya pemberitaan mengenai pandemi virus corona atau COVID-19,
Insya Allah ini angkanya tidak meleset.
Oh, tapi sampai sekarang akun sosmednya masih dipegang bini?
Bagus ya untuk membantu mereka terlindungi ya.
Mereka menganggap bahwa pemilu ada sesuatu yang mereka tunggu.
Apa saja kesiapan teknis yang harus Anda persiapkan?
Yang pasti kita masyarakat, warga semua berharap bahwa keamanan data bisa benar-benar jadi satu hal yang dipertanggungjawabkan.
Kalau misalnya yang nggak tahu ya, ini kayaknya admin basket Daidos kayaknya.
Kemarin terakhir itu 2021 orang PAM survei.
Buat apa gue jadi pemain pro kalau gue udah bisa dapet duit yang gue cukup senang.
Mengelilingi lapangan latihan upacara sebanyak 3 kali.